Pasca tertembaknya Ali Kalora alias Ali Ahmad, pimpinan Mujahidin Indonesia Timur dan anggotanya Jaka Ramadan alias Ikrima.
Satuan Tugas Operasi Madagoraya kembali memburu 4 orang anggota kelompok teroris Poso ini.
Kepala Penanggung Jawab Kendali Operasi Madagoraya, Inspektur Jenderal Polisi Rudi Sufahriyadi.
Menegaskan bahwa mereka tidak lagi punya pimpinan.
Keempatnya dipastikan masih berada di wilayah perbatasan Poso, Parigi Motong, dan Sigi.
Posisi mereka kian terjepit karena sejak awal operasi ini digelar pada Januari 2021 lalu,
Sebanyak 47 poskat di beberapa daerah rawan aktif memantau dan menyisir keberadaan mereka.
Pos sekat itulah yang memastikan Satgas berhasil mengendus keberadaan Ali Kalora dan Jaka Ramadan.
Hingga mereka tertembak pada 18 September 2021 lalu.
Sesuai barang bukti yang berhasil disita dari penyergapan Ali Kalora dan Jaka Ramadan.
Dipastikan kelompok ini tidak lagi punya senjata api.
Yang layak dan kekurangan logistik.
Satgas Madago Raya masih memburu 4 orang teroris MIT Poso.
Dan untuk mengetahui perkembangan terbaru perburuan 4 teroris MIT Poso,
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Jafar Gebuah di Sulawesi Tengah.
Selamat siang, Jafar.
Ini bagaimana perkembangan perburuan empat anggota kelompok
MIT Poso lainnya?
Ya, suara studio hilang.
Ya, silakan dengan laporan Anda.
Sejauh ini perburuan atas 4 orang yang tersisa dari kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Para kelompok teroris Poso itu masih terus dilakukan.
Pos Rahwan di beberapa titik di.
Kabupaten Sigi, Poso, dan Parigi Moutong tetap diaktifkan seperti biasanya.
Pos itu beranggotakan kepolisian, kemudian Batalion 714 Sintuwu Maroso Poso.
Kemudian sebagian adalah pasukan Batalion Raiders 502 Ujwala Yuda.
Dan sebagian adalah Kopgabsus yang memang sejak awal sudah diturunkan untuk mendukung operasi Madago Raya.

Pos-pos itu.

Keberadaan Ali Ahmad dan Jaka Ramadan serta beberapa kelompok anggota kelompok lainnya.
Selalu bisa dipastikan perpindahannya dan digiring ke wilayah-wilayah.
Di mana Satuan Tugas Operasi Madago Raya bisa melumpuhkan mereka.
Bisa menangkap mereka hidup-hidup atau melumpuhkan mereka dengan tembakan.
Ya, Jafar, kemudian bisa Anda gambarkan bagaimana saat ini suasana di
Poso.

Di Poso sendiri secara umum masyarakat beraktivitas seperti biasa aman.
Ini sepanjang perbatasan sebenarnya Parigi Moutong itu berbatasan langsung dengan Poso di sebelah selatannya.
Dan di sebelah baratnya berbatasan dengan wilayah Donggala dan Kota Palu.
Kemudian di wilayah pedalaman itu berbatasan dengan Sigi.
Secara umum selama ini situasi di lokasi-lokasi yang menjadi tempat operasi Madago Raya berlangsung aman.
Meskipun sewaktu-waktu bila ada peristiwa seperti itu.
Suasana itu akan menjadi sedikit mencekam, namun tidak mempengaruhi aktivitas warga setempat.
Oke, baik, Jafar Gebuah melaporkan dari Poso, Sulawesi Tengah.
Terima kasih atas laporan Anda. Selamat kembali bertugas.